Bang Ojak kenapa, Mas Pur?
Iya, lakinya anak gue kenapa?
Ojak ditangkap polisi, Mak.
Kok Emak masih nelfon Tati lagi?
Emangnya Tati masih boleh.
Bantuin emak bikin kue.
Ya boleh lah.
Lu kenapa sih?
Kan kemarin emak nyuruh Tati pulang.
Kemarin pesanan kuenya cuma dikit.
Jadi bisa dikerjain cuma berdua.
Kalau sekarang pesanan kuenya banyak.
Jadi kudu bertiga.
Bang Ojak, hari ini kan aku libur.
Iya, Bang Ojak tahu.
Bang Ojak mau ngasih tahu.
Kontrakannya Haji Sodik ada yang kosong.
Gimana Bang Ojak tempatnya?
Nggak tahu juga deh.
Oh ya udah, makasih ya Bang Ojak.
Kamu mau jemput rejeki ya?
Ke warung Bang Salim.
Siapa bilang gue mau ke warung Salim?
Emang Rawa Bebek yang jualan kopi cuma Salim doang?
Masuk ya, An.
Maaf, Mas, saya telat datangnya.
Ini buat emak.
Kali aja belum sarapan.
Emang mak belum sarapan.
Makasih banyak ya.
Iya, Mak, sama-sama.
Cobain ya.
Nasi gorengnya enak.
Ah, emak bisa aja.
Itu resepnya biasa aja kok, Mak.
Masa enak sih, Mak?
Bentar, bentar. Catat.
Jadi lu bisa bikin nasi goreng kayak begini.
Ya emak, gak ada yang spesial, Mak.
Cuma dikasih garam secukupnya.
Cabai merah sesuai selera.
Bawang merah dan bawang putih sesuai selera juga.
Udah itu aja resepnya, Mak.
Resepnya gitu doang.
ya tapi kan gak se enak ini
Babelon nawarin kontrakan ke Ani.
Kontrakan yang di mana?
Itu yang dekat kelurahan.
Kontrakan di dekat kelurahan.
Kan banyak.
kelurahan kan banyak
Itu yang dekat Blengkokan.
Nah, di sampingnya ada pohon rambutan.
Sampingnya lagi ada bak sampah yang gede.
Nah, masuk ke dalam.
Rumahnya nomor 2.
Pak Haji, bentar.
Udin cuma mau nanya.
Kontrakan Pak Aji yang dekat kelurahan.
Mau dikasih ke
udim cuma mau nanya
kontrakan mbak aji
yang deket kelurahan
mau dikasi non i
Terserah siapa yang mau duluan.
Lu liat Potati gak, Mot?
Di rumah emak kali, Mas Pur.
Emang kenapa, Mas Pur?
Ojak ketangkep polisi.
Kok bisa sih?
Lo jadi ngomongin si Ojak?
Si Ojak masih bingung, Be.
Tapi tadi dia udah ke rumah si Ani buat nawarin si Ani.
Terus si Ani kapan pindahnya?
Ya saya mana tahu.
Telepon Ani sekarang.
Suruh ojak nanya ke Ani.
Emang masih buru-buru banget apa, Be?
ini kontrakan banyak yang mau

Kalau diduduin orang gimana?
HP siapa tuh?
Teleponnya ojak, Be.
Kenapa ada di situ?
Tadi si Ojak mampir kemari numpang ngecas.

eh mas pur
Kalau saya keserempet.
Itu si Mas Pur mau nyalip saya, Mot.
Dia lagi terburu buru.
Loh, loh, emangnya Mas Pur ada apa gitu?
Kata Mas Pur, Bang Ojak ketangkap polisi.
Kenapa Mas Ojak sampai ditangkap polisi, Mot?
Mana saya tahu.
Saya baru tahu tadi.
Kenapa sih? Ada apaan?
Bang Ojak kenapa, Mas Pur?
Ojak ditangkap polisi, Mak.
Ojak diajakin ngobrol terus dibawa.
Aduh, tenang dulu, kenapa sih, Tat? Ih.
Mendingan lo telepon laki lo.
Tanya kenapa bisa ditangkap sama polisi?
Dari Tati be, bininya Ojak.
Ini saya udah angkat.
Tadi si Ojak ngecas HP di sini, terus ketinggalan.
Ojak ditangkap polisi.
Ojak ditangkap polisi.
Aduh, bagaimana ya?
Gue ya bingung.
Jadi HP laki lo ketinggalan di warungnya si Salim?
Ya Allah, Tati.
Tuh laki lu ada-ada aja ya.
Kalau kagak kena penyakit aneh-aneh, ini ditangkap polisi.
Mak tenang aja ya.
Hah, Mbak Yanti.
Lakinya Tati lagi ditangkap polisi.
Mau nyari Bang Ojak di kantor polisi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
tunggu aku mau ke sana